Ah, nafas lega, alhamdulillah. Nirina, selamat ya akhirnya mendapatkan sertifikat tanahnya kembali. Bisa diceritakan di kronologinya seperti apa? Alhamdulillah. Oke.
Jadi, tadi dulu ya masih gemeter. Dan alhamdulillah hari ini sisa sertifikat yang kami perjuangkan.
Telah kembali, kemarin ini Nirina menyebutkan bahwa sertifikatnya itu kan ada empat. Empat itu.
Adalah sebenarnya aslinya dari dua yang telah dipecah menjadi empat dan telah diperjualbelikan.
Bersama pembeli yang kemarin ini sempat, kenapa prosesnya yang ini tuh cukup pelik ya gitu, karena.
Ternyata di awal sertifikat kami ini karena telah dipecah menjadi.
Empat surat itu, kemudian sertifikat Nirina yang asli ini secara administrasi itu dimatikan gitu.
Nah, di sini makanya Nirina bersyukur dan alhamdulillah, dan juga ternyata dari Pak Menteri.
Pak Wamen juga mengucapkan terima kasih kepada Nirina. Nirina juga kaget kenapa Nirina diucapkan.
Terima kasih gitu. Ternyata akhirnya sekarang ini dengan ada kejadian Nirina ini dibuatlah SOP baru.
Baru bahwa kalau korban-korban yang telah di istilahnya telah diambil haknya itu.
Bisa menerbitkan kembali surat yang dimatikan gitu loh. Jadi selama
Ini ternyata belum ada SOP-nya untuk menerbitkan kembali surat yang telah dimatikan.
Secara administrasinya gitu loh. Jadi alhamdulillah dengan ada kasus ini bikin.
Jadi ayo teman-teman semuanya perjuangkan, karena ini sudah ada contohnya bahwa sudah ada sertifikat elektronik yang kita ketahui bahwa lebih sulit lagi.
Jadi diurus aja suratnya, bagaimana caranya diusahakan untuk diganti menjadi sertifikat elektronik seperti ini gitu.
Tenang teman-teman, justru anggap ini adalah sebagai titik mulainya di mana pembenahan dari ATM.
BPN ini membuktikan bahwa ini semua bisa terjadi.
Jadi Nirina di sini bersedia sekali buat teman-teman semua yang sedang menghadapi masalah yang sama.
Kemarin-kemarin ini banyak sekali yang nge-DM ke Nirina, tapi mungkin Nirina juga belum bisa terlalu merespon karena kan belum selesai semua urusannya ya. Walaupun.
Dan akhirnya hari ini datang dan Nirina membuka diri untuk teman-teman semua. Kalau memiliki masalah yang sama, silahkan DM ke Nirina dan
Nirina akan ajukan langsung ke pihak-pihak yang langsung menyelesaikannya juga gitu loh. Istilahnya mereka-mereka yang kompeten di urusan ini gitu.
Ya Nirina aja yang adalah seorang entertainer juga merasa banyak, ada sering kali waktu Nirina juga ngedrop gitu kan, maksudnya mentally drop gitu kan.
Atau mungkin juga merasa bahwa kesehariannya terganggu, di mana Nirina yang harusnya bekerja tapi ternyata pikiran Nirina kebelah gitu kan untuk memikirkan hal-hal yang kami sedang perjuangkan ini gitu loh.
Tapi nah, mulai dari hari ini yang Nirina harapkan juga salah satunya adalah.
Jadi makanya hal yang Nirina sekarang sedang hadapi adalah tiba-tiba ada gugatan, walaupun di sini digugat, yang digugat tuh bukan Nirina, yang digugat.
Itu adalah negara dari BPN-nya, terus bahkan bank-bank yang terkait gitu loh.
Dan semoga pihak-pihak yang terkait ini menghormati hukum. Ada alasannya kenapa surat ini bisa kembali ke keluarga kami, yang adalah kami adalah ahli waris.
Jadi tolong hormati itu dan mudah-mudahan ini perubahan kan lagi banyak banget yang terjadi ya, perubahan baik, pembenahan sedang banyak banget sedang terjadi gitu.
Semoga itu bisa lebih disortir lagi gitu.
Adalah perubahan hukum harapan Nirina banget gitu.
Bukan menyuarakan hanya untuk Nirina sendiri.
Tapi untuk banyak korban-korban lainnya.
Karena proses ini tuh memakan waktu sekali.
Tapi kebahagiaan Nirina tuh agak tertahan karena besok harus lagi ke pengadilan gitu loh.
Jadi semoga, semoga, semoga dari pengadilan, dari Mahkamah Agung, Mahkamah.
Semoga dari Mahkamah Agung juga bisa.
Memikirkan atau apa ya consider itu istilahnya.
Kalau Menimbang apa semua yang sudah terbukti bersalah secara hukum untuk tidak dilanjutkan lah. Menimbangkan apa?
Karena memang kayak kemarin kan 4 sertifikat awal yang sudah kami terima ternyata digugat kembali.
Meskipun orangnya sudah dipenjara, terbukti bersalah, secara administrasi semua cacat.
Dan kami harus menghadapi itu dengan ya memakan waktu semestinya gitu kan.
Jadi semoga jadi dari sini udah ya gitu, selesai ya.
Jadi kita juga bisa kembali lagi hidup normal gitu, menjalani hari-hari kita.
Gimana ya kalimatnya lebih tepatnya ya?
Kalau teman-teman bisa menyarankan.
Supaya tidak mengambil banyak waktu lagi dan energi gitu.
Ceritanya ini sertifikat yang tadinya punyanya Na akhirnya disalahgunakan ya.
Kemudian bisa sampai akhirnya disalahgunakan, kemudian digandakan oleh pihak yang ternyata itu ex pembantu ya.
Pokoknya intinya lebih kepada semoga dari kejadian Nirina ini lagi, mudah-mudahan juga bisa memberantas oknum-oknum notaris.
Nirina di sini hanya mengatakan kepada oknum notaris untuk tidak lagi melakukan hal-hal yang seperti ini gitu loh.
Karena hukum sudah sangat jelas, sudah bahkan bisa mempidanakan oknum notaris.
Jadi semoga setelah ini tidak ada lagi hal-hal yang terjadi seperti ini.
Maksudnya kayak selama ini belum pernah ada atau mungkin notaris-notaris yang bisa dipidanakan, tapi ternyata nyatanya sekarang bisa kan.
Ini kan yang terbukti salah secara hukum ya.
Maksudnya oknum yang terbukti dalam terlibat dalam kasus mafia tanah yang kami hadapi.
Sertifikatnya ada berarti ada 6 ya?
Jadi kemarin ini kan kita menyebutkannya 4 gitu kan.
Sisanya kemarin kita mengatakan 4 karena 4 itu sudah dipecah dari yang aslinya adalah 2.
Jadi total sertifikat yang kami miliki sebenarnya adalah 6 gitu.
Dan sekarang sudah dikembalikan lagi dari yang 4 surat dipecahkan.
Sudah dikembalikan lagi ke nama-nama ahli waris yang adalah nama saya dan juga nama kakak saya gitu loh.
Jadi dan sekarang tahap berikutnya adalah harapan Nirina adalah gini.
Para korban, gini, kami ini kan korban ya.
Kami juga istilahnya, kami ini korban.
Jadi kalau misalnya ada yang mau dituntut, ada yang mau digugat.
Jadi kalau misalnya mau nuntut berikutnya lagi, khususnya buat mereka-mereka yang sudah membeli rumah atau surat tanah ini gitu loh.
Gugatlah orang yang sudah menipu Anda.
Edrianto dan juga oknum-oknum notarisnya yang sekarang sudah bebas.
Jadi intinya adalah jangan saya juga korban.
Kamu menuntut saya juga nggak ada gunanya juga.
Tuntutlah orang-orang yang bertanggung jawab gitu.
Nirina adalah untuk pihak-pihak bank tidak melepaskan tanggung jawab.
Mereka kan sudah mendapatkan dana yang dicairkan dari bank gitu kan.
Karena kan tadinya sertifikat yang pertama 4 itu sudah diagunkan ke bank.
Nah, sudah diagunkan ke bank itu, semoga dari pihak-pihak banknya itu setelah kejadian walaupun surat sertifikatnya sudah dikembalikan ke kami.
Untuk tetap melanjutkan proses hukum yang adalah mereka-mereka yang sudah menerima dana dari bank itu sendiri.
Ya, Riri Kasmita suaminya.
Edrianto bukan saya gitu loh, saya dan keluarga-keluarga saya ini, ahli waris ini adalah korban.
Jadi itu saja, semoga semua yang pihak terkait di sini menghargai hukum, menghormati hukum yang berjalan.
Jadi tuntutlah orang-orang yang bertanggung jawab.
Kami sekali lagi adalah korban gitu.
Tapi buat teman-teman lainnya yang juga mengalami hal yang sama, serupa dengan kami.
Rina insya Allah akan forwardkan ke orang-orang yang bisa juga membantu.
Saya, Mbak, kan 6 tahun ini kan bukan waktu yang sedikit ya, Mbak. Ya.
Sampai sekarang ini tetap berjuang untuk mengambil hak.
Apa yang Nirina perjuangkan di sini adalah hak kami.
Kenapa Nirina sampai detik ini masih bersikukuh?
Maksudnya bersikeras untuk terus memperjuangkan.
Karena kami tahu kami tidak bersalah.
Kenapa Nirina tidak berhenti untuk menyuarakan ini?
Banyak sekali teman-teman lainnya yang bukan hanya di Jakarta.
Jakarta Barat, Timur, Utara, Selatan, Pusat.
Tapi teman-teman di daerah lain yang mengalami hal yang sama.
Setiap hari Nirina bisa mendapatkan DM itu sampai ratusan.
Jadi sekali lagi jangan takut, teman-teman.
Suarakanlah, karena jadikan hari ini adalah pembuktian bahwa ATR BPN.
Sangat tegas untuk menyelesaikan permasalahan ini.
Nas ucapkan terima kasih kembali lagi untuk Kementerian ATR BPN.
Pak Menteri, Wamen, dan juga semua jajaran yang di dalamnya.
Terima kasih untuk pembuktian ini.
Dan mari bersama-sama kita gebuk mafia tanah.